Komisi Pemberantasan Korupsi memperpanjang nota kesepahaman dengan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Ada perubahan dalam kesempatan ini, termasuk perluasan lingkup perlindungan yang diberikan.
Setelah 2 tahun mangkrak, nota kesepahaman perlindungan saksi antara Komisi Pemberantasan Korupsi dengan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban kembali dirumuskan.
Nota kesepahaman ini akan memperluas ruang lingkup perlindungan termasuk pada saksi ahli, justice kolaborator, dan keluarga.
Prosedur pelindungan juga akan disederhanakan sehingga memudahkan saksi mendapat perlindungan.
Kan biasanya salah satu senjata yang digunakan oleh pihak pelaku korupsi adalah tuduhan pencemaran nama baik atau fitnah yang ditujukan kepada pelapor atau saksi.
Ini salah satu juga yang perlu kita pastikan.
Bahwa mereka aman, mereka tidak mengalami tuntutan.
Jadi bukan hanya yang perlindungan LPSK bukan hanya perlindungan secara fisik, tetapi juga perlindungan secara hukum.
KPK mengaku akan menyelesaikan rumusan nota kesepahaman dalam waktu dekat.
Sehingga perlindungan bagi saksi kasus besar seperti KTP elektronik dapat diberikan lebih komprehensif.
Sampai hari ini, ada 46 saksi KPK yang mendapat perlindungan LPSK.
Satu minggu ke depan kita buatkan MOU.
Secara garis besar memperpanjang MOU yang sudah lalu, yang sudah 2 tahun tidak diperpanjang.
Kemudian setelah itu secara teknis di lapangan nanti supaya detail termasuk kontak personnya siapa.
Ini akan dibuat nanti dalam bentuk ya kerjasama.
Perjanjian kerjasama ini secara teknis di lapangan itu yang kita mungkin akan makan waktu.
Mungkin tidak sampai 3.
Bulan, lebih cepat lebih baik, kalau bisa kira-kira bulan depan selesai.
Perlindungan bagi saksi menjadi penting mengingat sejumlah saksi kasus korupsi seperti Johannes Marliem tewas bunuh diri.
Johannes diketahui menelpon salah satu komisioner LPSK 2 minggu sebelum ditemukan bunuh diri.
Saat itu Marliem mempertanyakan prosedur perlindungan.

jika tidak kemungkinan saja diperlindungi oleh seorang pemerintah
jika tidak kemungkinan saja diperlindungi oleh seorang pemerintah
jika tidak kemungkinan saja diperlindungi oleh seorang pemerintah
jika tidak kemungkinan saja diperlindungi oleh seorang pemerintah
jika tidak kemungkinan saja diperlindungi oleh seorang pemerintah
jika tidak kemungkinan saja diperlindungi oleh seorang pemerintah
jika tidak kemungkinan saja diperlindungi oleh seorang pemerintah